Antum ih.
Itu kayak sisik ular.
Ini kayak sisik ular ya.
Tapi ini beros tuh.
Muka saya udah berubah.
Sekarang wajahmu sudah cantik.
Terima kasih ya, Nek.
Tapi jangan lupa.
Kamu harus membayar upeti kepadaku.
Sekali lagi terima kasih ya, Nek.
Saya pegang janji kamu ya.
Aku habis beli gula tadi, Pak.
Kok kamu ngeliatin akunya gitu banget?
Ketahuan.
Orang-orang di situ rame pada ngomongin kamu.
Disangkanya kamu pesugihan ular.
Ya ampun, kamu tuh ada-ada aja deh, Pa.
Aku tuh serius, anak.
Cepet banget perubahannya kamu itu.
Zaman sekarang itu kan udah banyak banget.
Klinik kecantikan, canggih-canggih lagi.
Ya wajar aja kalau aku berubah.
Ya emang sih agak mahal harganya.
Tapi kan sesuai.
Emang bisa ya secepat itu?
Eh,
Ah.
Pak.

Mau ke mana lagi ya, nak?
Sebentar aja kok.
Anak tungguan eh.
Ini upetinya.
Terima kasih ya, Nek.
Jangan lupa harus membayar upeti kepadaku.
Pak, Pak.
Pak, Pak, Pak.
Pak, jangan, Pak, Pak, Pak.
Pak, jangan Pak, itu istri saya, Pak. Itu istri kamu kan? Kamu minggir. Pak.
Dikit lagi.
Ada apa ini?
Awas, Nek. Awas, Nek.
Pak.
Pak De.
Ayo, makan.
Jangan.
Bakar.

Kurang ajar dia telah membakar kita, Neng.
Aku akan buat perhitungan sama kalian semua.
Dia telah membakar kita, Neng.
Ada apa ini teh lagi pada ngapain?
Tadi ada ular.
Ularnya hampir lukain Zara.
Gak apa-apa kok. Untung ada Ali.
Ya ampun, Pak Rete, kok bisa ada ular sih, Pak Rete?
Sampai masuk ke kampung-kampung.
Oh, apa jangan-jangan ada yang habis nebang pohon ya?
Atau ngebakar semak-semak, makanya ularnya pada keluar.
Enggak ada yang nebang pohon, enggak ada yang bakar semak-semak.
Saya juga bingung kenapa ada orai.
Nah, Pak Rete harus tahu dong.
Masa Pak Rete nggak tahu apa-apa soal kejadian yang ada di kampung sini?
Udah nggak ada laporannya ke saya.
Iya, ularnya gede banget.
Malah deket rumah Zara lagi.
Udah. Zara tenang aja.
Nanti Pak RT akan lapor sama Hansip biar nangkep.
Itu ular ya, biar Zara tenang, oke?
Ya udah gini aja.
Mendingan supaya aman, kita anterin Zara pulang yuk.
Biar Pak Rete yang ngurusin masalah ular.
Ya, sok geura baralik lah.
Yang aya orai deui.
Ya, Mbak tuh bener-bener shock banget.
Ngedengar kalau Ana istri kamu itu meninggal. Tapi kamu
Alhamdulillah, Mbak.
Syukur alhamdulillah. Tapi emang benar kalau anak itu meninggalnya mati terbakar di hutan?
Kalau Mbak Messi tahu.
Ana dituduh pesugihan ular.
Mbak Messi pasti kesel sama Ana.
Aduh, sungguh tragis.
Tapi kamu tenang-tenang aja ya.
Maksudnya jangan bersedih terus ya.
Kalau kamu datang ke sini.
Nanti Zara selalu menghibur kamu.
Sering-sering datang ke sini ya.
Insya Allah.
Makasih ya, Pak ya.
Ayo minum tehnya.
Langsung teriak-teriakan gitu.
Mami, tadi Zara hampir aja mau dipatuk sama ular.
Untung aja Ali nolongin aku.
Aduh, tapi kamu gak kenapa-napa kan?
Aduh, mudah-mudahan yang namanya ular itu nggak datang ke rumah ini ya.
Masalahnya Mami Atut.
Atut beneran loh, Wak.
Iya, bagus deh.
Apaan tuh, Mi?
Itu kayak sisik ular.
Ini kayak sisik ular ya.
Tapi ini beros tuh.
Dari siapa ya?
Ini pasti dari Om Dodi nah.
Yang tadi mampir.
Terus ngasih ini sama mami.
Tapi Mami kok gak inget kapan dikasihnya ya?
Taruh di sini.
astrologal dulu kasihan kita
Mami tambah cantik banget.
Ini anak mami paling lucu deh.
Udah mami emang dasarnya cantik.
Terus jadi cantik.
Banget.
Cantik bener ya?